Saksikan program Gomudik 2018 bersama saya, Lady Malino.
Langsung saja kita akan update situasi terkini langsung dari Gandulan Pemalang, Jawa Tengah.
Ada produser lapangan CNN Indonesia Nur Aspasya di sana.
Selamat pagi Sisi, bagaimana kondisi lalu lintas di sana?
Apakah arus balik sudah mulai terjadi di kawasan Pemalang?
Ya, selamat pagi, Lady.
Hari ini pantauan kami untuk di exit tol Gandulan Pemalang, Jawa Tengah.
Jika kami lihat masih terpantau lancar.
Sejumlah mobil arus balik untuk mengarah Jakarta belum begitu terlihat.
Adapun kemudian jika diperhatikan lagi arus tol ataupun untuk menuju Jakarta belum terlihat.
Tapi di dalam kota masih mulai padat karena sejumlah tempat wisata ataupun tempat rumah makan dipadati oleh sejumlah pemudik.
Dan kemudian jika dilihat lagi ada pengumuman dari kepolisian setempat bahwa tol untuk mengarah Jakarta.
Ataupun Cirebon melalui tol Pemalang ini mulai dibuka tanggal 18 Juni pukul 6 waktu Indonesia Barat.
Karena memang ada prediksi.
Bahwa puncak arus balik tersebut akan terjadi pada tanggal 20.
Dan jika dilihat lagi kondisi ada penutupan buka jalan tol ini sendiri karena memang kondisi infrastruktur dari tol tersebut belumlah sempurna.
Jika kemudian dilihat ada bahu jalan yang belum terpagar secara baik.
Kondisi penerangan di lalu lintas yang juga belum terlihat secara baik.
Agar tidak terulang adanya kecelakaan seperti 2 hari yang lalu.
Oleh karena itu dari pihak setempat mengatakan bahwa tol tersebut untuk arah mengarus ke arah Jakarta dan Cirebon akan
Dibuka pada tanggal 18 Juni, tepatnya pukul 6 pagi atau besok hari Senin.
Dan kemudian ada beberapa juga catatan, Lady, untuk kemudian menghindari beberapa kemacetan di titik tersebut.
Pemudik juga disarankan untuk keluar di Brexit ataupun Kaligangsa agar kemudian tidak terjadi penumpukan di exit tol Gandulan Pemalang.
Ya, memang diprediksikan juga seperti Hamin.
Kondisi Hamin kemarin juga ada terjadi penumpukan di titik tersebut.
Dan yang menjadi salah satu himbauan juga agar para pemudik bisa melakukan pemudiknya secara lancar.
Ataupun kembali ke kota Jakarta secara lancar.
Karena kondisi rest area di kondisi tol tersebut juga belum terlalu banyak atau kondisi jaraknya masih jauh.
Maka dipastikan kondisi mobil diminta untuk dalam kondisi siap dan juga tidak mengalami gangguan.
Adapun kemudian jika dilihat lagi saat ini pantauan kami masih sangat lancar untuk kondisi tol dari Gandulan ataupun Pemalang.
Kalau misalkan dilihat dari kilometer 312 hingga menuju kilometer 294 dengan estimasi jarak sekitar 20 km per jam.
Bisa ditempuh dengan kecepatan di atas 100 km per jam.
Atau waktu yang dihabiskan juga bisa 20 hingga 25 menit.
Dan kemudian prediksi selanjutnya ialah kondisi tersebut tentu akan bisa berubah jika terjadi besok.
Karena memang arus balik jika dilihat mulai dipadati oleh pemudik yang menuju Jakarta dan Cirebon mulai hari esok.
Iya, kalau dilihat dari para wisatawan yang juga datang mungkin ke kawasan Pemalang, wisata mana saja, Sisi,
Yang memang dipadati oleh para pemudik dan juga wisatawan di sana.
Ya, Lady, terakhir dari pantauan kami yang menjadi pusat favorit di Kota Pemalang ini ada Pantai Widuri.
Ada ratusan bahkan ribuan terakhir kami pantau para pemudik yang memang sengaja menghabiskan waktunya di tempat wisata tersebut.
Karena merasa bahwa sudah selesai bersilaturahmi dengan para keluarganya.
Sehingga mereka membawa sanak keluarga atau rekan kerabat ke wilayah Pantai Widuri tersebut.
Selain dari lokasi tempat wisata alam, wisata kuliner juga menjadi tempat favorit bagi para pemudik.
Yang kemudian singgah ke Kota Pemalang, termasuk makanan khas dari Pemalang sendiri ada makanan kuliner grombyang begitu.
Mereka mengatakan bahwa ini merupakan makanan favorit yang memang sudah sejak turun-temurun.
Kemarin saya sempat berbicara dari salah satu pemudik yang kemudian mendatangi Kota Pemalang.
Dan dia mengatakan merupakan salah seorang pemudik yang melakukan mudik setelah selesai melakukan sholat Id.
Namun sampai di Kota Pemalang mereka sendiri langsung mencari wisata kuliner.
Karena merasa itu suatu hal yang harus dikunjungi.
Terlebih dahulu begitu ketimbang mereka mengunjungi keluarganya.
Itu menjadi salah satu wisata favorit, wisata kuliner ataupun wisata alam yang masih menjadi rebutan begitu bagi para pemudik yang berada di Kota Pemalang.
Baik, terima kasih untuk informasi Anda.
Sisi, langsung dari Pemalang, Jawa Tengah, selamat bertugas kembali.
Dan demikian Go Mudik update ini.
Sampai jumpa 1 jam mendatang.